Seberapa besar sih sebenarnya urgensi dari RUU KKS ini dan apakah memang sebegitu mengkhawatirkan?
Dapat mengancam kebebasan berekspresi dan juga privasi kita semua.
Di ujung telepon sudah ada Mas Ruby Alamsyah, ahli digital forensik yang juga merupakan CEO Digital Forensik Indonesia.
Mas Ruby, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Terima kasih Mas Ruby. Akhirnya hari ini baru sore hari tadi setelah kemarin kabarnya akan ketok palu katanya 30 September.
Tapi akhirnya ditunda. Ditunda mungkin saja nanti akan diselesaikan oleh DPR periode berikutnya.
Tapi saya harus tanya Anda, apakah Anda juga merasa khawatir dan mencium aroma potensi bahaya?
Dengan adanya RUU KKS ini terkait dengan kebebasan berekspresi.
Kebebasan berinternet, kemudian privasi kita semua nih Mas Ruby.
Ya, sebelumnya kita terima kasih kepada DPR yang telah membatalkan RUKKS ini.
Harapannya sih memang RUU KKS tersebut banyak pasal-pasal yang mungkin masih multitafsir.
Sehingga dapat orang atau pihak-pihak tertentu bisa menganggap akan melanggar privasi dan lain-lain.
Jadi pada intinya persoalan.
Menurut saya sih mungkin karena tergesa-gesanya RUU KKS ini diluncurkan di bulan Mei.
Tapi tidak melibatkan multi stakeholder di bidang keamanan siber secara lengkap dan juga dalam waktu yang terbatas.
Sehingga para pemangku kepentingan yang ada di sini merasa tidak nyaman dan membuat multitafsir tadi.
Sehingga kekhawatiran terhadap melanggar privasi.
Kekhawatiran terhadap pengetatan pengetatan di bisnis bisnis tertentu dan lain lain itu bisa terjadi.
Jadi sangat baik RUU KKS ini memang ditunda dibahas di DPR selanjutnya.
Oke, seperti apa yang Anda khawatirkan terkait dengan pasal yang dianggap bermasalah misalnya, Mas Ruby?
Salah satunya mungkin kalau tidak ada informasi yang lebih detail terhadap beberapa pasal yang.

Diharuskannya ada akreditasi, diharuskannya ada sertifikasi.
Sehingga semua beberapa bisnis di bidang keamanan IT itu harus tersertifikasi, terakreditasi.
Beberapa hardware harus juga diawasi oleh atau tersertifikasi oleh BSSN.
Nah, mungkin hal-hal tersebut niatnya awalnya baik, tapi belum tersosialisasi dengan benar.
Ataupun belum dibahas ataupun disetujui oleh pemangku kepentingan tadi semua.
Sehingga kekhawatiran itu ada.
Salah satunya tadi itu tentang sertifikasi, akreditasi segala sesuatu di bidang keamanan IT.
Baik itu di bisnis, baik terkait juga individu ataupun konsultan di bidang IT.
Dan juga kekhawatiran akan terjadinya sebuah.
Super body gitu kan, dikhawatirkan karena memiliki kewenangan mungkin yang luar biasa.
Nah, kekhawatiran kekhawatiran itu mestinya bisa dikurangi kalau RUU KKS ini benar benar bisa didiskusikan sesama pemangku kepentingan.
Oke, Mas Ruby, ini banyak sekali yang beririsan juga.
Sekarang kita dihadapkan dengan polemik RUU KKS.
Kemudian kita tahu ada RUU Perlindungan Data Pribadi juga.
Ya kan, kemudian ada juga undang-undang ITE gitu.
Dan mungkin masih banyak lagi yang mungkin kita orang awam tuh nggak nangkep, belum tahu gitu.
Anda melihatnya seperti apa? Perlu apa tidak sih sebenarnya?
Kemudian mengapa irisannya itu sangat tipis tipis tipis?
Ya, kalau RUU KKS lebih besarnya adalah untuk membuat Badan Siber Sandi Negara itu lebih kuat, lebih wewenangnya lebih besar.
Saat ini kebetulan BSSN itu masih dalam.
Bentuk perpres ininya otoritasnya.
Nah, sekarang kan diharapkan ada undang-undang itu BSSN akan bisa lebih kuat.
Kedua, sebenarnya urgenitasnya di Undang-Undang KKS sebenarnya memang perlu.
Tapi nggak secepat-cepat itu juga dengan serabutan tanpa mendapatkan pendapat yang menyeluruh di semua pemangku kepentingan.
Nah, undang-undang RUU PDP juga baik, juga cepat, juga dibutuhkan.
Sama-sama dibutuhkan. Kita sudah tahu sering kali terjadinya kebocoran-kebocoran data.
Nah, diharapkan dengan Undang-Undang PDP data pribadi masyarakat itu dapat dikelola dan diamankan dengan lebih optimal oleh semua pemegang data masyarakat.
Nah, jadi urgensinya sama-sama tinggi.
Tetapi undang-undang RUU PDP saja sudah cukup lama dibahas.
Sampai saat ini kan belum maju juga lebih cepat RUU KKS ini.
Nah, jadi apa namanya, urgensi dua-duanya memang ada.
Tapi tidak perlu juga terlalu terburu-buru dengan mengenyampingkan pendapat-pendapat maupun masukan dari semua pemangku kepentingan di keamanan IT ini.
Oke, Mas Ruby, proses pengesahan mulai dari RUU atau rancangan undang-undang sampai kemudian disahkan menjadi undang-undang.
Itu kan prosesnya memakan waktu lama.
Kita tahu Indonesia mungkin satu langkah di belakang negara lain terkait dengan perlindungan data privasi, kemudian keamanan berinternet, keamanan siber, dan lain sebagainya.
Apa menurut Anda yang paling dalam waktu dekat?
Hal apa yang paling konkret bisa dilakukan untuk kita, untuk Indonesia, untuk tidak tertinggal satu atau mungkin 5-10 langkah dibandingkan negara lain untuk hal ini?
Ya, yang paling baiknya sih.
Memang RUU PDP dan RUU KKS bisa segera terrealisasi dengan sama-sama duduk tadi.
Semua pemangku kepentingan tadi benar-benar duduk memberikan pendapat, pemerintah maupun akademisi, praktisi, dan industri itu harus dilibatkan semua.
Nah, undang-undang PDP sama KKS ini sangat penting dan mestinya kita bisa sejajar ataupun minimal mengikuti perkembangan yang ada di negara-negara lain.
Kan kita jauh nih, undang-undang PDP kita di Eropa sudah ada GDPR, lalu di Amerika juga demikian.
Nah, sayangnya kita malah ada satu lagi peraturan Perpres kita yang mungkin akan mundur.
Tadinya diwajibkan data center itu harus ada berada di Indonesia, itu nanti rencananya katanya mau dirubah, direvisi untuk diperbolehkan di luar.
Ya itu memang satu hal.
Satu hal bisa dilihat positif untuk mendukung ekonomi digital Indonesia yang mana kebanyakan unicorn unicorn kita itu dimiliki pihak asing.
Nah, kebutuhan mereka katanya lebih banyak terpenuhi kalau data centernya di luar.
Nah, padahal kita punya PP 82 waktu itu untuk menjaga kedaulatan data atau internet Indonesia, diharuskan para OTT tersebut untuk menyiapkan data center di Indonesia. Malah sekarang
Kita nurun. Nah, tadi pertanyaan Mbak tadi bagus bahwa mesti kita mengikuti yang perkembangan di negara maju, malah ini kita bisa mundur.
Amerika itu juga sangat ketat, jadi semua penyelenggara internet yang menyimpan data warga negara Amerika diwajibkan harus menyimpan datanya di lokasi Amerika itu sendiri, nggak boleh di negara lain.
Nah, kita bisa terbelakang lagi kalau ada revisi.
Perpres 82 tadi, Mbak.
Oke, kita akan kawal terus perjalanan dari RUU KKS ini ya, Mas Ruby ya, ke depannya ya.
Terima kasih Mas Ruby Alamsyah sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected.